Satgas COVID-19 Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur Selasa siang mendatangi rumah warga di Desa
Gumeng, Kecamatan Gondang untuk melakukan vaksinasi, terutama kepada insan lansia.
Belusukan petugas ke desa terpencil yang berada di lereng perbukitan Gunung Anjasmoro ini dilakukan
Karena sulitnya akses bagi warga untuk menuju kantor desa atau puskesmas tempat digelarnya.
Vaksinasi COVID-19. Selain menarik minat warga sekaligus meringankan beban warga di tengah pandemi.
Karena dampak COVID-19, petugas memberikan bingkisan beras 5 kg kepada setiap warga yang
Mau disuntik vaksin COVID-19 dengan target 200 lansia. Dan sebagian kami melakukan penjemputan.
Bola ataupun juga door to door ke rumah-rumah warga masyarakat yang dinilai lansia dan juga.
Ada kesulitan pergerakan dari rumah ke desa ataupun ke kantor desa. Di Sukabumi, Jawa Barat, warga Kampung
Ciherang harus melintasi lereng jalan setapak yang rusak dan terjal berkilo-kilometer untuk mengikuti
Vaksinasi COVID-19. Vaksinasi yang digelar di Puskesmas Cijangkar ini diutamakan untuk pelayan
Publik dan lansia. Mereka datang dari perkampungan yang dilanda bencana pergerakan tanah beberapa
Waktu lalu setelah berkoordinasi.
Dengan pihak pemerintah setempat. Di Banda Aceh, untuk mempercepat program vaksinasi COVID-19,
Penyuntikan vaksin dilakukan di pusat perbelanjaan. Warga yang ingin mendapatkan suntikan vaksin bisa
Langsung sambil berbelanja dengan syarat cukup membawa KTP saja. Dalam 2 hari vaksinasi massal,
Rata-rata dalam sehari sebanyak 100 warga antusias mendapatkan suntikan vaksin.
Pertama ini kan pusat ya, pusat perbelanjaan. Jadi kan publik banyak di sini. Jadi kita menjemput bola dengan.
Dibuka seperti ini, mereka melihat, mereka datang kemari dengan ikhlas, tanpa paksaan.
Layanan vaksinasi massal dibuka sejak pukul 2 siang hingga pukul 6 sore. Warga
Antusias dengan adanya vaksinasi di pusat perbelanjaan. Tim Liputan CNN Indonesia.